Auceta Kodas, perempuan warga negara Inggris ini dijemput paksa petugas.
Kejaksaan Negeri Denpasar dari sebuah pusat perbelanjaan di bilangan Kuta Bali.
Perempuan keturunan India ini sempat melawan saat petugas hendak membawanya.
Ke Pengadilan Negeri Denpasar untuk menjalani sidang vonis. Kodas terlibat kasus pemukulan.
Terhadap petugas imigrasi di Bandara I Gusti Ngurah Rai pada Agustus 2018 lalu. Sidang hari ini.
Kemudian terdakwa marah-marah, beliau yang tidak terima. Kami jelaskan kembali, terdakwa juga terima.
Akhirnya kita bawa paksa. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.